Akibat bau menyengat yang mengganggu pernafasan, ribuan warga melakukan demo ke sebuah pabrik coklat di wilayah Manyar, Gresik.
Aksi demo sempat berubah ricuh saat massa mulai mengamuk akibat aksi tak direspon manajemen pabrik.
Beginilah aksi ribuan warga di tiga desa, Kecamatan Manyar, Kabupaten Gresik, Jawa Timur, Jumat siang yang menggelar long march menuju PT JB Koko Indonesia di Jalan Raya Manyar.
Ribuan masa ini menggelar orasi menuntut perusahaan asing asal Malaysia ini berhenti beroperasi karena dianggap mengeluarkan bau busuk menyengat yang mengganggu pernafasan.
Karena merasa tak dianggap manajemen, massa mulai mengamuk dengan berusaha merobohkan pintu gerbang dan merusak papan nama perusahaan serta melakukan pelemparan botol air mineral ke dalam pabrik.
Ketegangan tak berhenti sampai di sini.
Masa kemudian memblokir jalur Pantura dan memaksa.
Pengguna jalan berbalik arah.
Sebagai cara menenangkan masa, pihak perusahaan akhirnya menandatangani kesepakatan menutup sementara perusahaan hingga ditemukan solusi terbaik.
Sampai kapan itu? Sampai kapan gitu?
Akibat dilarang beroperasi sementara, ratusan karyawan JB Koko terancam menganggur.
Pihak perusahaan juga mengaku mengalami kerugian besar karena aksi penutupan ini.
Miftahul Arif, Gresik.